Nanti kurir akan ke sana ya, Bu.
Mau nganterin gaun untuk Bu Nawang sama Putri Bu Nawang ya.
Gaun? Gaun untuk apa, Pak?
Loh, nanti malam kan kita ada acara dinner.
Oh, enggak, saya enggak lupa, Pak.
Tapi kan saya nggak mau ngerepotin Pak Remon ya, Pak.
Kalau saya tahu nih Pak, saya bakal ngerepotin Pak Remon.
Mendingan dinernya nggak jadi deh, Pak.
Gue gak ngeliat ada sosok ibu di sini.
Berarti kalau nggak ada ibu, kita bisa dong deket lagi kayak dulu.
Yang paling terbaik untuk kita sekarang itu nurut sama ibu.
Kita harus saling ngejauh.
Tapi usus goreng tunggu.
Tuh kan, bukan salah gue dong, kan gue udah bilang sama lo hati-hati.
Ampun, pangeran, putri.
Kalian tuh kalau ketemu aja pasti bikin masalah.
Kemarin aja ya.
Ini orang tuanya Putri ke sini cariin Putri.
Gimana kalau di antara kalian
Kalau nggak kamu, kamu.
Saya pindah ke cabang resto yang lain.
Jangan, Pak. Ilerou.
Bisa aja berkompak.
Pak, saya dan Putri itu.
Bagaikan langit di sore hari.
Peluk dan cium.
Satu paket, satu hati, Pak.
Jadi jangan pernah dipisahkan.
Ya udah, kalau emang kamu mau dipisahin sama Putri.
Kamu kerja yang baik.
Bagus dong.
Beneran, tapi aku gak apa-apa kok.
Gak apa-apa gimana sih, Den?
Itu lihat mukanya lebam.
Keningnya ada giniannya.
Ntar kalau ada apa-apa sama Den Rizky.
Gimana?
Setelah urusan aku selesai.
Jadi boleh ya, Bi.
Aku mau keluar bentar.
Sekali nggak boleh.
Tetap nggak boleh.
Supaya gue bisa keluar.
Padahal gue pengen mastiin.
Pangeran dan Putri jauhan atau enggak.
Iya, Pak Remon, ada perlu apa, Pak?
Nanti kurir akan ke sana.
Mau nganterin gaun untuk Bu Nawang sama Putri Bu Nawang ya.
Gaun untuk apa, Pak?
Loh, nanti malam kan kita ada acara dinner.
Gak lupa kan?
Oh, enggak, saya enggak lupa, Pak.
Tapi kan saya nggak mau ngerepotin Pak Remon ya, Pak.
Kalau saya tahu nih Pak, saya bakal ngerepotin Pak Remon.
Mendingan dinernya nggak jadi deh, Pak.
Maaf, Pak Bos.
Maaf, maaf Bu Nawang kalau ini membuat Bu Nawang tidak nyaman.
Iya. Terima kasih atas pengertiannya ya, Pak Remon.
Kalau gitu nanti sore.
Bu Nawang nanti dijemput ya sama supir.
Oke, gak apa-apa ya.
Sekali lagi ya, Pak Remon.
Saya nggak mau ngerepotin Pak Remon.
Kan saya bisa jalan sendiri, Pak, sama anak saya.
Terima kasih ya Bu Nawang ya.
Sampai ketemu ya.
Nanti akan saya share lokasi, oke?
Iya, terima kasih ya Pak Remon.
Mana tadi tuh cincinnya?
Untung ya ketemu.
Cuma kamu hati-hati.
Ini hadiah terbaik untuk Bu Nawang.
Masih nyambung tuh, Pak Bos.
Ya jelas lah masih nyambung.
Kamu nggak tahu ini berapa karat.
Ini ratusan juta, ini cincin ini.
Sama muka kamu, mahalan cincin ini.
Maksudnya itu teleponnya masih nyambung tuh.
Bilang dong dari tadi.
Maksudnya Pak Remon apa ya?
Ada perlu apa, Lid?
Kalau bisa Bu Nawang pikirkan kembali.
Untuk Rizky menjauhi Putri.
kalau aku tulis
Karena terus terang.
Saya tuh tahu banget perasaannya Rizky.
Dia pasti sedih dan saya nggak tega lihat Rizky begitu.
Lid, kamu tuh kan orang tua.
Saya juga orang tua.
Tujuan kita tuh sama.
Kita sama-sama mau melindungi anak kita.
Kamu bilang kamu sedih kan kalau lihat Rizky sedih.
Aku juga sedih kalau ngelihat Putri itu sedih karena dia deket sama Rizky.
Asal kamu tahu ya.
Sebetulnya yang aku minta untuk menjauhi Putri itu bukan cuma Rizky.
Sebentar ya, Dit, maaf ada telepon.
Ya udah, kamu pulang hati-hati ya.
Iya, Ibu tunggu kamu di rumah.
Iya, dah Putri.
Apa mungkin Bu Nawang minta Rizky menjauhi Putri karena waktu itu sempat saya meminta Bu Nawang untuk keluar dari rumah saya?
Sama sekali bukan karena itu, Lid.
Saya waktu itu sama sekali gak ngerasa kesel loh.
Saya itu justru berterima kasih sekali sama
bukan karena itu lid
Karena kamu udah ngasih tumpangan saya sama Putri.
bukan karena itu lid
bukan karena itu lid
bukan karena itu lid
bukan karena itu lid
Kalau masalah Rizky untuk jauhin Putri, saya rasa itu yang terbaik untuk sementara waktu, Lid.
Paling enggak ini kan waktu buat mereka itu introspeksi diri.
Dan buat aku yakin kalau Rizky itu bisa ngerti ya, bisa paham sama keputusan aku.
Maaf ya, Lid.
Aku permisi dulu.
Aduh.
Gue pengen banget bantuin.
Tapi gue harus buru-buru.
Ibu kan minta gue nemenin ibu buat makan malam sama teman deketnya.
Lagian juga ibu minta gue buat jauhin dia.
Aduh, gimana ya?
Gue titip pangeran ya, soalnya gue harus buru-buru. Gue juga harus ke loker ngambil tas.
Ah, titip pangeran? Maksud lo?
Iya, maksudnya tolong bantuin dia kerja. Soalnya kasihan banget tangannya masih sakit tapi dia nekat.
Diem-diem perhatian ya.
Udah deh, bantuin aja.
Pangeran gue bantuin ya.